Gempa dan juga tsunami yang menerjang Sulawesi Tengah meninggalkan kerusakan infrastruktur selain korban jiwa.
Dan berikut kami tayangkan beberapa foto perbedaan infrastruktur sebelum dan sesudah gempa dan tsunami terjadi.
Ya, ini adalah bandar udara yang bisa Anda lihat sebelum dan juga sesudah gempa.
Seperti apa perbedaannya karena ada kerusakan infrastruktur di sana.
Ini adalah sesudah gempa yang terjadi dengan magnitudo 7,4 kemarin.
Dan ini adalah salah satu pusat perbelanjaan di Kota Palu sebelum terjadinya gempa dan tsunami.
Dan setelahnya Anda bisa lihat betapa kerusakan cukup parah terjadi sehingga merobohkan sejumlah bagian di tempat ini.
Pasca terjadinya gempa dengan magnitudo 7,4.
Dan ini adalah masjid begitu ya.
Tepat di bibir pantai sebelum terjadinya gempa.
Dan ini setelah terjadinya gempa dan juga tsunami.
Anda bisa lihat langsung bagaimana perbedaan sebelum dan juga sesudahnya karena kerusakan yang begitu parah terjadi pasca gempa.

Dan.

pasca ini kemas terbakar karena architect dan sebagainya saling berkenaan untuk mem mulai tarik biaya
Palu, Sulawesi Tengah. Dan ini sesudahnya.
Roboh dan tampak seperti.
Pasca terjadi gempa pada Jumat kemarin.
terima kasih juga sudah melihat dan berpanjang saja